Uji coba pemberlakuan aturan nomor polisi ganjil genap di kawasan 3 in 1 akan dimulai pada 27 Juli nanti.
Namun Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok mengaku penerapan peraturan nomor ganjil genap tidak akan berpengaruh besar terhadap pengurangan kemacetan lalu lintas di ibu kota.
Untuk itu pekan ini proyek pengadaan mesin ERP akan segera dilelang.
Adapun uji coba penerapan nomor ganjil genap akan dilakukan pada 27 Juli hingga 26 Agustus mendatang.
Namun jika sistem ERP sudah siap, uji coba tersebut akan dihentikan.
Kita bisa tekan sampai 80% pun bisa, tergantung tarif. Kalau ini kan nggak bisa. Misalnya kayak saya, kalau saya gimana caranya? Saya beli mobil lagi? Enggak dong, saya kan pejabat pemerintah, oh pakai plat merah aja. Dan kalau yang punya duit, dia langsung beli dua mobil.